Beralih ke informasi lainnya, Komisi 3 DPR mengecam keputusan Polri yang dianggap tidak memiliki parameter yang jelas.
Soal perilaku baik dan berprestasi yang menjadi alasan AKBP Raden Brotoseno tidak dipecat dari Polri meski telah divonis bersalah dalam kasus korupsi.
Polri disebut membela anggotanya secara berlebihan dan dinilai akan merusak citra institusi.
Posisi institusi kepolisian ya terlalu membela anggotanya.
Nah, terlalu membela anggotanya inilah menurut saya yang akan merusak citra kelembagaan kepolisian itu sendiri.
Jadi kalau hari ini ada institusi seperti itu, ya kita harus melihat bahwa institusi ini aneh aja gitu.
Nah, itulah yang nanti pada saat rapat dengan pihak kepolisian akan saya tanyakan.